Aku bilang ke kamu ya.
Atau kamu pergi dari sini.
Kalintang ngusir aku.
Ibu udah sadar.
Ngapain kamu masih di sini, ha?
Jangan usir saya.
Saya ini masih istri Krisna.
Biarkan saya menunggu kepulangan suami saya.
Tega-teganya ngusir aku cuma buat perempuan cerewet itu.
Di mana sih kalau saya teh Kalintang?
Mau maunya nyiksa diri dengan cara kayak gitu.
Jadi santapan siangku.
Tidak ada yang lebih sedap.
Daripada darah siluman kucing.